Mahkamah Agung menolak peninjauan kembali.
Mantan tenaga honorer SMA N7 Mataram.
Baik Nuril Maknun.
Dalam kasus penyebaran konten bermuatan asusila.
Meski demikian, pernyataan Presiden Jokowi.
Membuatnya sedikit bernafas lega.
Pasca mendengar peninjauan kembalinya.
Ditolak Mahkamah Agung.
Baiq Nuril mengaku kaget.
Ia bahkan tak kuasa menantangi.
Saat dikunjungi wartawan Sabtu pagi.
Meski demikian, ia mengaku lega.
Saat Presiden menyampaikan pernyataannya.
Untuk memberikan bantuan dan dukungan amnesti.
Kepada mantan tenaga honorer SMA Negeri 7 Mataram.
Yang menjadi korban pelecehan.
Oleh oknum kepala sekolahnya itu.
Dia yang menguatkan saya, terutama yang besar. Ibu yang sehat. Ibu jangan nangis. Malahan dia yang
Yang penting enak, kuat.
Terus katanya dia.
Bapak saya yang tidak kuat.
Dia nangis peluk.
Sementara itu, Ketua Tim.
Kuasa hukum Baik Nuril menyatakan.
Akan segera berkoordinasi ke Istana Negara.
Untuk berkomunikasi dengan staf presiden.
Kita terima kasih kepada
Presiden Jokowi yang sudah.
Lampu hijau lah kira-kira.
Untuk kemudian beliau akan.
Baiq Nuril ini.
Dan sesuai dengan permintaan.
Bapak Presiden yang menghendaki.
Kita untuk mengecoh.
Mengajukan permohonan.
Amnesti atau apalah namanya.
Beliau yang akan mempertimbangkan.
Atau upaya apa yang haknya beliau.
Yang akan dipakai untuk menyelesaikan ini.
Kami rencanakan minggu depan.
Mengajukan permohonan.
Widodo mempersilahkan Baiq Nuril.
Mengajukan amnesti atau pengampunan.
Mempertimbangkan pemberian amnesti kepada Baiq Nuril.
Presiden tak mau.
Mengomentari putusan MA.
Atas kasus tersebut, namun ia menegaskan.
Persoalan tersebut sudah masuk.
Ke ranah eksekutif, maka
Yang akan mengambil sikap.
Jokowi mengatakan bila ada.
Permohonan amnesti yang diajukan Baik Nuril.
Maka ia akan membicarakannya.
Lebih dulu dengan Menteri Hukum dan HAM.
Dan Menko Polhukam. Tim Liputan CNN Indonesia. Baiq Nuril Maknun merupakan mantan tenaga honorer SMA N 7 Mataram.
Ia mengaku sering mendapatkan pelecehan seksual dari M yang merupakan kepala sekolah SMA tempatnya bekerja dan akhirnya.
Berujung pada kasus berkepanjangan yang ia jalani saat ini. Saya akan ajak Anda untuk melihat.
Kembali bagaimana kasus ini bermula. Bermula pada 2012, Baiq Nuril merekam pembicaraan telepon.
Dengan M yang menceritakan hubungan.
Badan dengan seorang perempuan.
Namun tanpa sepengetahuan Nuril.
Rekaman tersebut tersebar.
Kemudian pada 2015, M melaporkan.
Dan ditahan pada 27 Maret.
4 Mei 2017, Nuril menjalani sidang perdana.
Di Pengadilan Negeri Mataram.
Jaksa mendakwa Nuril atas pelanggaran.
Undang-Undang ITE.
Dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara.
Dan denda maksimal 1 miliar rupiah.
Namun pada 26 Juli 2000.
Memvonis bebas Baiq Nuril.
Ia tidak terbukti menyebarkan.
Dan mendistribusikan konten asusila.
Jaksa kemudian mengajukan banding.
Putusan kasasi pun diputus.
Petikan putusan kasasi ini.
Menjatuhkan pidana kepada Nuril.
Dengan pidana penjara 6 bulan.
dan denda maksimal satu miliar rupiah

Dengan ketentuan apabila pidana denda.
Tidak dibayar, maka diganti dengan pidana.
Kurungan selama 3 bulan.
Presiden Joko Widodo ikut bersimpati.
Dan mendukung Baiq Nuril.
Jokowi berharap melalui PK,
Mahkamah Agung dapat memberikan keadilan.
Jaksa menunda eksekusi Baiq.
Ma tidak keberatan.
Atas langkah kejelasan menunda eksekusi Nuril.
Baiq Nuril mengajukan PK.
PK Baik Nuril ditolak.
Baiq Nuril harus menjalani hukuman 6 bulan penjara.
Dan denda 500 juta rupiah.
mahkamah agung menolak
Permohonan peninjauan kembali atau PK.
Yang telah diajukan Baiq Nuril dalam kasus.
Penyebaran konten bermuatan asusila.
Penolakan ini mendapat respon dari banyak pihak yang mendukung.
Dan juga berupaya agar Baik Nuril.
Terlepas dari jerat pidana.
Termasuk mendorong Presiden memberikan amnesti.
Kepada Baik Nuril. Bagaimana kemudian
Istana merespon desakan ini dan
Bagaimana kita melihat lebih dalam lagi.
Dari kasus hukum yang menjerat.
Baik Nuril dengan menggunakan
Undang-Undang ITE. Kita akan coba.
Ulas malam hari ini.
Dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya sudah ada Bang Ifdal Kasim.
Tenaga ahli utama KSP, Kantor Staf Presiden.
Bang Ifdal, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di Prime News, Bang Ifdal.
Dan sudah ada Mas Dio Ashar Wicaksana, Ketua Harian MAPI.
Masyarakat Memantau Peradilan Indonesia.
Dari FHUI. Selamat malam, Mas Dio.
Terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Saya ingin ke Mas Dio dulu sebelum saya akan.
Ke Bang Ifdal yang ikut juga memperhatikan.
Kasus Baik Nuril ini. PK sudah ditolak.
Artinya upaya hukum sudah selesai.
Tidak ada lagi.
Ini betul betul kemudian mendorong ini kepada
Presiden ya untuk kemudian memberikan amnesti.
Atau bagaimana yang direspon oleh
Jadi kami dari MAPI FHUI bersama.
Teman-teman masyarakat sipil.
Yang tergabung koalisi Save Ibu Nuril.
Kami sebenarnya sangat menyayangkan.
Ketika putusan PK ini ternyata tidak berubah.
Juga dari putusan kasasi.
Ditolak ya oleh MA.
Ya, ditolak dan kita sudah sadar.
Dalam proses hukum ini sudah selesai.
Proses hukumnya karena upaya langkah terakhir.
Adalah PK dan Mahkamah Agung sendiri.
Juga sudah punya aturan internal.
Untuk membatasi PK tidak boleh lebih dari satu kali.
Nah, kita menghormati proses hukum.
Tapi kita memahami bahwa proses hukum.
Ada lagi langkah yang bisa ditempuh.
Yaitu adalah permintaan kita kepada presiden.
Presiden punya kewenangan, ada beberapa.
Kewenangan seperti gerasi, abolisi, ataupun amnesti.
Tapi kami dari tim melihat peluang yang kemungkinan.
Bisa untuk diberikan ke Baiq Nuril adalah.
Amnesti kepada presiden.
Bukan gerasi ya, karena kalau gerasi artinya.
Ia mengakui harus mengakui salah dulu atau mungkin juga.
Karena tuntutannya kurang dari 2 tahun ya.
Ada beberapa hambatan ketika kita mengajukan gerasi.
Pertama, Baik Nuril harus mengakui bahwa dia memang salah.
Dan dari sini kita posisi kita tidak mengakui bahwa.
Salahnya adalah dari Baik Nuril.
Lalu yang kedua ada pembatasan secara.
Di undang-undang itu hanya dapat
Dikenakan untuk salah satu tindak pidana.
Yang minimal dua.
Seumur hidup ya.
Seumur hidup atau 2 tahun. Oke. Sedangkan
Tidak sampai seperti itu. Apa yang Anda sayangkan dari
Keputusan MA menolak PK ini.
Tentu MA saya pikir punya pertimbangan.
Atau penafsiran hukum sendiri?
Pertama, untuk klarifikasi di awal, kita belum pernah membaca.
keputusan peninjauan kembali karena belum dipublikasikan oleh
Mahkamah Agung. Karena masih dalam proses pengetikan.
Tapi jika saya melihat dari
Putusan-putusan yang sebelumnya.
Kita sangat menyayangkan karena MA ada.
Yang diproses di pengadilan negeri.
Itu tidak dipertimbangkan kembali di proses.
Di kasasi Mahkamah Agung. Seperti contohnya.
Bukti yang jadi permasalahan ini.
Di peradilan tingkat pertama.
Terbukti ada saksi yang melihat bahwa.
Sebenarnya ketika Baiq Nuril mentransmisi.
Karena ada orang lain yang meminta.
Untuk melaporkan pelaku pelecehan tersebut.
Untuk ke dinas.
Pendidikan atau apa.
Dan ketika akhirnya Baiq Nuril mau memberikan dan.
Tapi dengan syarat jangan disebarkan.
Dia saja. Dan ternyata yang
Akhirnya orang yang diberikan itu menyebarkan.
Juga ke orang lain dan akhirnya tersebarlah.
Transmisi elektronik ini. Jadi dari sini kita melihat.
Sebenarnya ketika pembuktian itu sudah terbukti.
Di pengadilan tingkat pertama yang memeriksa.
Fakta pengadilan itu sudah terbukti bahwa.
Bukan Baiq Nuril lah yang menyebarkan.
Maka dia memberikan itu.
Dengan ada meminta.
Jangan disebarkan yang ke lain.
Nah, tapi tidak dipertimbangkan oleh.
Mahkamah Agung di putusan kasasi.
Oke, kita belum juga tahu ya, belum apa salinan putusannya.
Atau kebijakan itu kemudian dikeluarkan oleh.
Mahkamah Agung dengan menolak PK.
Artinya sekarang tinggal menunggu bagaimana.
Kita akan tanyakan langsung ke.
Bang Ifdal kalau begitu.
Bang Ifdal, ini PK sudah ditolak.
Tadi sudah kita diskusikan bersama bahwa.
Ini tinggal ada di presiden. Bagaimana istana
Merespon ini, menanggapi ini bagaimana? Ya, pertama.
Kita perlu ingat lagi bahwa.
Presiden ketika awal.
Kasus ini diputuskan.
Kasasinya juga sudah.
Merespon ya, dan pada saat itu.
Presiden mengatakan secara personal.
Dia concern dengan kasus ini.
Jalur hukum ditempuh.
Nah, setelah jalur hukumnya.
Kalau ada kewenangan pada presiden, dia akan.
Menggunakan, ya kan. Nah, karena itulah.
PK dilakukan. Oke.
Nah, ternyata ketika putusan PK.
Jatuh pada bulan Juli ini.
Sama dengan putusan.
Kasasi ya dengan menyatakan.
Ibu Baik Nuril.
Dan menjatuhkan hukuman.
Bulan dan denda 500 juta.
Ketika wartawan menanyakan.
Di Manado kemarin, Presiden.
Mengatakan dia akan.
Terhadap kasus ini dan juga sebagai presiden.
Dengan Menteri Hukum dan HAM.
Dan Menko Polhukam. Sejauh mana sih?
Sebetulnya Presiden concernnya sejauh mana, Bang Ifdal?
Concern karena ini kan.
Menimpa seorang perempuan.
Dalam satu struktur.
Masyarakat yang masih patriarki.
Seperti sekarang ini. Oke.
Karena itu juga.
Di dalam proses peradilan yang mungkin tidak bisa.
Sepenuhnya bisa di.
Dilakukan secara adil.
Nah, apalagi dia.
Seorang ibu rumah tangga dan seterusnya.
Karena itu ada semacam.
Keprihatinan presiden terhadap.
Warga negara yang.
Mengalami nasib seperti ini.
Karena itu dia memberikan.
Konsen khusus untuk.
Membantu warga negara yang.
Mendapat kasus hukum.
Seperti ini. Nah, karena itulah.
Presiden juga mendengarkan informasi informasi.
Dari berbagai kelompok.
Yang mengadvokasi kasus ini.
Dan kami juga di.
Dari kantor kepala staf presiden.
Dari tim advokasi.
Ibu Nuril ini.
Petisi ya, itu sejak awal diterima oleh
Bang Ifdal sendiri kan?
Ya, itu waktu putusan waktu.
Dan mengajukan PK itu.
Teman-teman masyarakat sipil mengumpul.
Yang pada saat itu sudah.
Lebih dari 100 petisi yang.
Memberi dukungan kepada.
Kepada Ibu Nuril ini. Nah.
Tapi karena proses hukum.
Pada saat itu berjalan yaitu.
PK nya dilakukan.
Nah, kita menunggu proses hukum karena.
Ke jalur hukum, yaitu melalui.
Mahkamah Agung. Artinya istana juga tidak mau.
Masuk ke dalam ranah yudikatif.
Ya nggak boleh, kita nggak boleh.
Yang sedang berjalan. Nah, sekarang kan.
Kita tahu hasil dari.
Putusan itu dan.
Presiden sudah mengatakan.
Memiliki concern terhadap.
Isu ini dan dia akan.
Membawa kasus ini dengan mengundang.
Menteri Hukum dan HAM.
Jaksa Agung dan.
Bisa diberikan amnesti atau tidak.
Meminta ada semacam.
Itu kan satu.
Hal yang penting untuk diketahui.
Oleh presiden kasus ini seperti apa.
Persisnya. Permohonan dari Baik Nuril.
Meminta amnesti begitu atau gimana?
Ya, semacam inilah.
Semacam brief kasusnya lah.
Sehingga dari situ.
Apa yang secara.
Personal atau subjektif.
Yang dialami oleh Ibu Nuril.
Bisa dia ceritakan dan kemudian.
Juga ada analisis yang lebih objektif.
Memerlukan pendapat dari Menteri Hukum.
Dan HAM, Jaksa Agung.
Dan seterusnya untuk.
Menilai kembali ini. Karena begini kan.
Kalau kita mengacu kepada Undang-Undang Nomor.
darurat nomor sebelas tahun seribu sembilan ratus lima puluh empat
Presiden dapat memberikan.
Amnesti. Atas dasar.
Kepentingan negara di sini.
Merumuskan kepentingan negara ini kan kita perlu.
Di undang undang darurat itu tidak di.
Yang cukup luas mengenai apa sih yang dimaksud.
Dengan kepentingan negara ini.
Nah, apakah kasus Ibu Nuril ini
Masuk dikategorikan dalam konteks.
Kepentingan negara itu.
Memberikan amnesti ini.
Justified. Nah, itu yang.
Oleh presiden dan.
Berdasarkan undang undang darurat itu.
Akan meminta nasihat Mahkamah Agung.
Melalui Menteri Hukum dan HAM.
Nah, baru kemudian karena kita.
Undang-Undang Dasar, di dalam Undang-Undang Dasar.
Yang baru ini kemudian ada.
Ketentuan yang mengharuskan presiden juga.
Meminta pertimbangan DPR.
Untuk pemberian amnesti ini.
Proses ini dulu dijalankan oleh.
Oke, jadi sebelumnya.
Proses hukum berlangsung, ada.
Putusan PK baru bisa.
Direspon begitu ya Pak Ifdal, dan itu juga.
Untuk memberikan amnesti juga apa yang diharapkan.
Mas Dio melihat.
Bagaimana istana merespon.
Ini apakah memang secara prosedural
Memang harus ada hal hal yang harus ditempuh.
Atau sebetulnya bisa lebih cepat?
Membebaskan Baik Nuril sesuai dengan harapan.
Teman-teman semua? Kalau dari kami sendiri, kami
Apresiasi juga dengan langkah presiden yang.
Merespon dari permintaan kami.
Juga. Tapi sebenarnya kalau
Kita bicara undang-undang sebenarnya tidak perlu.
Menunggu laporan, amnesti bisa segera diberikan karena.
Memang itu kewenangan presiden dengan diskusi.
Benar yang disampaikan Bang Ifdal tadi dengan.
Kementerian Hukum dan HAM dan lain-lain.
Tapi kita memahami.
Ketika nanti mungkin dari masyarakat sipil.
Juga memberikan masukan ataupun.
Dari Baiq Nuril atau pendamping hukum yang memberikan.
Laporan itu sebenarnya sebagai suatu tambahan.
Untuk membantu kerja-kerja dari.
Lingkungan presiden juga.
Tapi sebenarnya kewenangan tersebut.
Sebenarnya bisa langsung dilakukan oleh presiden.
Tapi kita melihat juga tadi soal.
Kepentingan negara. Iya, pertimbangan-pertimbangan itu.
bagaimana di lingkungan ini kalau kami merasa kepentingan negara
Gini, sebenarnya kasus Baik Nuril ini bukan.
Hanya satu contoh satu kasus. Sebenarnya kasus-kasus.
Seperti ini sebenarnya sudah banyak terjadi ketika.
Perempuan menjadi korban di proses perlindungan.
Perlindungan hukum. Kami dari Setmapi sendiri.
Bahkan menemukan banyak ketika.
Perempuan berhadapan hukum, banyak praktek-praktek diskriminasi.
Yang dilakukan oleh aparat penegak hukum di proses.
Peradilan. Misalnya seperti apa itu kalau kita bicara
melihat skop yang lebih luas ya kita pernah melakukan
analisis putusan di tahun dua ribu sebelas dua ribu lima belas
Di situ kami menemukan bahwa.
Ada bias ya ketika.
Bentuk hukumannya ketika.
Menikahi korban ada dianggapnya hal yang meringankan.
Ini sebenarnya tidak sesuai kan dengan.
Kesetaraan gender. Lalu juga ada ketika.
Korbannya pernah bersetubuh sebelumnya.
Atau sering keluar malam dianggapnya.
Perempuan nakal dianggapnya oleh hakim.
Jadi alasan yang meringankan pelaku.
Sebenarnya kan praktek-praktek ini yang ada praktek biasnya.
Nah, kasus Baiq Nuril ini sebenarnya.
Memperlihatkan lagi ada satu contoh lagi.
Ketika perempuan berhadapan dengan hukum.
Seringkali terhambat akses terhadap keadilannya karena ada.
Budaya patriarki tadi ataupun.
Bias gender. Nah, kita harapkan presiden.
Mengambil sikap bahwa kasus-kasus seperti ini.
Jangan sampai terulang lagi dengan.
Jadi kita harapkan dengan amnesti itu jadi memberikan.
Sikap bahwa presiden menunjukkan komitmennya.
Terhadap perlindungan perempuan.
Mas Dio, tadi Bang Ifdal katakan.
Ada bukan mengajukan.
Mungkin ya mengajukan untuk amnesti.
Atau apa ya. Bahasanya seperti itulah.
Menurut Anda apakah itu juga perlu dilakukan?
Oleh pihak Baik Nuril atau
Harusnya presiden dengan kewenangan yang tadi.
Bisa segera memberikan amnesti itu.
tapi dijawabkan nanti kita harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
ya anda kembali bersama kami di prime news saya masih bersama dengan bang ifdal
Dari kantor staf presiden dan juga.
Masih bersama dengan Mas Dio dari Ketua Harian.
MAPI Masyarakat Memantau Peradilan Indonesia.
Dari FHUI. Tadi saya terhenti.
Di Mas Dio kalau begitu.
Yang tadi disampaikan oleh Bang Ifdal ini soal.
Paling tidak bentuk pengajuan.
Meminta amnesti kepada presiden.
Sudah ada surat sebetulnya Bang Ifdal ya.
Kita juga tadi sudah sempat lihat.
Di berita begitu.
Ada surat yang memang ditulis.
Oleh Baiq Nuril. Apakah cukup?
Seperti itu atau menurut Anda bagaimana seharusnya?
Jadi gini, kalau melihat secara aturan memang tidak diatur.
Secara rinci ataupun detail terkait.
Pengajuan amnesti. Jadi.
Kita juga tidak tahu apakah secara lengkap.
Standar lengkapnya atau tidak itu bagaimana.
Tapi yang pasti pengajuan tadi sudah diberikan.
Dari tim pendampingnya.
Lalu juga kita juga bahkan dari ketika.
Putusan kasasi juga sudah datang ke.
Bang Ifdal tadi sebelumnya, kita sudah.
Mengajukan dari hasil petisi change.org.
Kita juga sudah menyampaikan bahwa.
Permohonan amnesti kepada presiden. Jadi sebenarnya permohonan itu.
Sudah dilakukan, sekarang tinggal bagaimana juga.
Satu sisi punya kewenangan, itu kewenangan presiden.
Tapi kan ada hal hal yang kemudian.
Tadi Bang Ifdal katakan ada prosedur prosedur juga.
Dan mempertimbangkan apakah ini kemudian.
Apa pertimbangan tadi soal.
Negara itu ya Bang ya? Kepentingan negara.
Apakah Anda melihat ini bisa
Menjadi celah tidak bahwa
Amnesti kemudian menjadi sulit diberikan.
Kalau pertimbangan adalah ini, apa yang kemudian.
Logika hukum apa yang kemudian kita bisa kita.
Lihat dari kasus ini kemudian.
Berkaitan dengan kepentingan negara.
Kalau tadi kita bicara sebenarnya pada akhirnya.
Kita melihat ada beberapa prosedural.
Di pengajuan amnesti ini seperti.
Pertimbangan Mahkamah Agung ataupun rekomendasi dari DPR.
Tapi pada akhirnya tetap ini adalah.
Keputusan dari presiden. Nah, kita melihat.
Tadi seperti saya sebutkan sebelumnya.
Praktek kekerasan seksual ini sering kali terjadi.
Bahkan kita membutuhkan.
Suatu instrumen hukum, tapi.
Instrumen hukum ini juga belum selesai seperti.
RUU Perlindungan Kekerasan Seksual yang sampai sekarang RUU PKS itu ya?
Belum dibahas oleh DPR.
Ketika instrumen hukumnya juga sudah belum.
Memberikan perlindungan yang aman untuk.
Ketika perempuan berhadapan dengan hukum, nah sekarang.
Perempuan-perempuan yang ketika berhadapan.
Dengan hukum sering kali mendapatkan praktek praktek diskriminasi.
Nah, kasus Baiq Nuril ini sebenarnya salah satu.
Contoh, ketika presiden.
Dan DPR belum berhasil membuat instrumen.
Hukum yang untuk.
Memberikan perlindungan. Nah, ini sebenarnya memberi setidaknya.
Memberikan pesan juga.
Secara sebagai presiden, sebagai
Kepala negara, bagaimana sikap dia terhadap.
Kasus-kasus seperti ini karena harapannya dengan.
Ada sikap ini jelas bisa memberikan.
Suatu presiden yang baik ke kasus-kasus.
Lainnya. Yang teman-teman lihat bagaimana sikap Presiden?
Kita melihat presiden sebenarnya ada.
Memberikan suatu respon positif.
Terkait kewenangannya karena dia.
Karena pernah presiden juga pernah bilang bahwa.
Dia akan menggunakan kewenangannya juga.
Pas ketika kita mengajukan.
Proses kasasi. Nah, tapi mungkin.
Ada pertimbangan-pertimbangan hukum yang mungkin dan.
Proses-proses yang harus dilalui oleh presiden.
Kita juga menghormati secara.
Keputusan presiden untuk.
Menghormati proses dan kita mengharapkan juga.
Hasilnya memang benar-benar untuk.
Kepentingan korban dan kepentingan negara juga.
Oke, jadi Anda juga melihat ada respon.
Memang dari Presiden untuk.
Terhadap kasus ini.
Itu ada pertimbangan pertimbangan tertentu ya.
Bang Ifdal yang harus kemudian dipertimbangkan bagaimana?
Ya, jadi memang yang.
Menjadi diskusi itu.
Nanti adalah pada kepentingan negara ini.
Apakah kasus ini.
Ada kepentingan negara di dalam.
Kasus ini. Sehingga.
Nah, kalau kita.
Lihat dari berbagai.
Terkait dengan kepentingan negara.
Seperti apa itu, Bang? Jurisprudensinya?
Ada banyak penafsiran terhadap.
Kepentingan negara ini.
Itu bisa dalam arti kepentingan negara.
Pertahanan ya. Ada juga.
Kepentingan negara dalam arti.
Bagaimana melindungi masyarakatnya.
Bagaimana melindungi hak hak individual.
Yang nanti bisa berisiko kepada.
Negara secara keseluruhan.
Nah, dalam konteks ini.
Kan biasanya digunakan.
Penafsiran hak asasi manusia.
Perlindungan terhadap hak asasi manusia itu kan.
Adalah menjadi tanggung jawab negara.
Nah, karena itu di situlah ada.
Untuk melindungi warga negaranya.
Pelanggaran terhadap hak hak mereka.
Dan dia sudah menempuh.
Hukum, jalur hukum.
Udah dia lewatin, tapi.
Jalur hukum yang dia tempuh ini tidak memberikan.
Keadilan kepada dia. Nah, karena
Hak individual ini kan tetap.
Penegakan hak individual ini.
Menjadi bagian dari kepentingan.
Negara gitu. Nah, karena itu menurut
Ini memang memerlukan.
Dan mengacu kepada.
Yang tidak hanya di tingkat nasional.
Tapi juga internasional.
Negara itu diterjemahkan.
Dalam rangka melindungi hak.
Individu. Jadi kepentingan negara itu.
Tidak identik negara.
Yang dilindungi, tapi adalah.
Juga individu yang ada di
Negara itu yang menjadi.
Kepentingan negara untuk melindungi warga.
Negaranya. Dalam konteks kasus ini kan.
Ibu Baik Nuril.
Kasus hukum dan dia mencoba.
Mempertahankan hak dia dengan.
Menempuh prosedur hukum.
Dari mulai pengadilan negeri.
Di pengadilan negeri dia menang.
Tapi kemudian banding.
Banding dia kalah, kemudian kasasi dia kalah.
Kemudian diapakan seterusnya.
Sehingga selesai di situ ya. Ketika.
Di tingkat terakhir PK.
Upaya hukum luar biasa sudah dia tempuh.
Tapi tetap mengalami.
Keadilan yang dia cari tidak.
Tidak dia peroleh.
Terpenuhi di sini.
Karena itu negara punya.
Kewajiban untuk memberikan perlindungan.
Nah, karena itulah.
Konstitusi kita itu memberikan.
Jalan keluar terhadap.
Warga negara yang mengalami kasus-kasus.
Di mana pengadilan.
Tidak memberi ruang bagi.
Mendapatkan keadilan. Karena itu.
Konstitusi kemudian memberikan kewenangan kepada.
Ada kewenangan judicial presiden.
Dalam bentuk gerasi amnesti.
Dan abolisi ini. Itu adalah.
Yang masuk ke wilayah.
Dan itu dibenarkan oleh konstitusi.
Dalam arti untuk tadi.
Untuk memberikan perlindungan.
Kepada hak hak warga negara.
Yang mencoba menempuh.
Jalur hukum. Kalau yang tadi disampaikan.
Oleh Mas Dio dan juga mungkin penafsiran.
Dari teman-teman dari LBH Pers.
Ya, yang kalian tergabung itu kan.
Soal kepentingan negaranya mungkin bisa.
Dilihat dari perspektif apa tadi, Mas Dio?
Perlindungan perempuan ya.
Perlindungan Perempuan. Nah, itu bagaimana tuh?
Bang Indra, kalau dari tafsiran itu bagaimana?
bisa tidak diperlibatkan
Masuk kan bagian dari hak warga negara.
Ya, di mana secara spesifik kalau saya kan.
Tidak menyebut secara spesifik, saya hanya menyebut.
Warga negara. Tapi ini lebih spesifik.
Perlindungan terhadap kelompok rentan.
Dalam perempuan itu kan.
Kelompok rentan, anak, perempuan.
Difabel dan sebagainya. Di mana memang.
Harus memberikan secara.
Gitu, diskriminatif positif terhadap.
Yang rentan karena memerlukan.
Dalam konteks inilah misalnya.
Sebetulnya kan Mahkamah Agung itu sudah mengeluarkan.
Mahkamah Agung ya, Perma.
Terkait dengan penanganan.
Perempuan yang berhadapan dengan hukum.
Supaya hal hal spesifik.
Dari perempuan ini bisa.
Difasilitasi dalam proses.
Peradilan. Nah, tampaknya dalam
Tadi ya. Terhadap perempuan ini tidak.
Tidak berjalan dengan memadai.
Tapi sebetulnya di tingkat.
Pertama sudah cukup baik.
Karena di tingkat pertama memang.
Ibu Nuril ini tidak terbukti.
Pelanggaran terhadap undang-undang ITE.
Jadi kan yang dijadikan.
Bukan sementara kasusnya.
Ibu Nuril sini kan mengadukan.
Karena dia kan mengalami pelecehan seksual oleh.
Kepsek itu dia mengadukan.
Ini kasus ini juga. Oke.
Sebelum kita nanti bahas Undang-Undang ITE.
Saya ke Mas Dio dulu. Kalau kita flashback lagi ya.
Mas? Sejak awal kasus hukum yang
Menjerat Mbak Nurul ini.
Anda melihatnya bagaimana dalam proses
Peradilannya, proses ini berjalan.
Proses hukumnya sampai kemudian PK ditolak.
Itu bagaimana sebetulnya sejak awal sekali?
Pertama-tama kalau kita membaca putusan pengadilan.
Tingkat negeri tadi seperti Bang Ifdal sampaikan.
Kita bisa sangat apresiasi ya karena banyak sekali.
Hal-hal yang memperlihatkan bagaimana.
Pembuktian-pembuktiannya itu sangat komprehensif.
Secara menyeluruh. Tapi kita sayangkan.
Ketika putusan Mahkamah Agung. Bahkan padahal.
Tadi seperti disampaikan bahwa Mahkamah Agung.
Sudah tahun 2017 mengeluarkan.
Perma 3 2017 tentang pedoman.
Mengadili perempuan berhadapan dengan hukum.
Nah, salah satu.
Poin dari peraturan tersebut adalah.
Bagaimana kepentingan korban itu harus di, ataupun apa itu harus.
Perempuan tadi berhadapan dengan.
Suatu kasus harus dilihat juga.
Bagaimana di sosial masyarakat.
Kita juga sering kali perempuan.
Mendapatkan diskriminasi ataupun sering mendapatkan.
Tekanan atau pressure. Nah, kita melihat.
Baik Nuril dalam kasus ini dia.
Ketika dia merekam.
Apakah dipertimbangkan bagaimana?
Dia merasa ada tekanan atau tidak.
Ketika melapor apakah dia berani atau tidak.
Makanya tadi dengan dia memberikan.
Ke orang lain juga mungkin dengan harapan dibantu.
Juga laporan. Nah, hal-hal tersebut tidak.
Dipertimbangkan oleh Mahkamah Agung sendiri bahkan.
Dalam putusan di kasasinya.
Hal yang memperberat dari Baiq Nuril adalah.
Pelecehan tersebut dianggapnya.
Memalukan pelaku tersebut.
Dan akhirnya jadi keluarga malu.
Dan itu dianggap hal yang memberatkan. Nah, ini sangat.
Bertentangan sekali dengan prinsip yang.
ketika makam agung mengeluarkan produk perma tiga dua ribu tujuh belas
Jadi itu yang Anda kritisi sejak
Awal ya. Ya, itu kita sayangkan juga.
Karena di satu sisi dalam segi kebijakan.
Mahkamah Agung ternyata.
Perspektif perlindungan terhadap perempuan.
Tapi di sisi lain justru dalam prakteknya.
Tidak ada yang tidak sama.
terakhir kita akan bahas soal undang undang ite nya yang kemudian
Menjadi celah dari kasus ini.
Hingga akhirnya menjadikan.
Mencari keadilan begitu dan juga soal.
RUU PKS yang tadi Anda sempat singgung. Kita akan
Bahas usai jeda, Bang Ifdal dan juga Mas Juk kita.
Harus break terlebih dahulu, kami akan segera kembali.
Sebelum saya lanjutkan ke Bang Ifdal dan juga.
Mas Dio, kita sudah terhubung lewat.
Sambungan telepon dengan.
Ibu Baik Nuril, selamat malam.
Mbak Nuril. Ya, selamat malam.
Baik, Mbak Nuril, di studio sudah ada.
Pak Ifdal Kasim.
Dari tenaga ahli utama kantor staf.
Presiden dan juga ada Mas Dio ini.
Perwakilan masyarakat sipil yang ikut mengawal kasus Anda.
Mbak Nuril, setelah kemudian PK.
Ditolak oleh Mahkamah Agung.
Kami tahu bahwa Anda menulis surat ya.
Menjelaskan itu, apa isi suratnya ini?
Kepada presiden, apa yang kemudian Anda
Tuju dari surat itu, Mbak Nuril?
Saya sudah tidak tahu harus ke mana ya.
nah saya sudah tidak
tidak tahu terus
kemana ya jalan
Yang menulis surat.
Surat terbuka saya.
Amnesti kepada beliau.
Anda memohon amnesti kepada
Langkah terakhir yang bisa ditempuh untuk
Anda mendapatkan keadilan yang Anda cari begitu ya Mbak Nuril?
Iya, untuk saat ini ya.
Upaya terakhir saya.
Ya hanya ini sekarang.
Ada lagi, mau ke mana lagi?
Hukum yang saya jalani.
Kan sudah paling akhir.
Yang di ya, apa.
Untuk TK kemarin.
Jadinya tidak ada lagi.
Saya yakin Anda tentu.
PK yang ditolak. Tapi kalau boleh.
Kami tahu Mbak Nuril, bagaimana Anda kemudian
Merespon ketika Anda tahu bahwa PK Anda ditolak?
Oleh Mahkamah Agung sebagai langkah terakhir.
Luar biasa yang secara hukum ini.
Sangat kecewa, Mas.
Karena sampai detik ini pun.
Tidak merasa bersalah sekali.
Apa karena dengan
Hati, hanya sekedar memberikan hati.
Melanggar hak asasi.
Manusia. Apa saya juga tidak
Dilanggar hak asasinya sebagai manusia.
Karena saya merasa.
Saya dilanggar hak asasinya.
Jadi Anda.
Anda terus mencari
Keadilan untuk Anda sendiri?
Sampai istilahnya sampai darah.
Saya akan mencari keadilan itu.
Saya sebenarnya sebagai.
Ketika Anda tahu bahwa.
Ma menolak PK Anda.
Sebetulnya Anda harapkan ketika
Itu diajukan PK.
Tentu Anda berharap ada keadilan di sana, tapi.
Ketika itu ditolak.
Nah, itu bagaimana menurut Anda?
Mungkin MA nilainya dari.
Sudut pandang mana saya tahu, tapi.
Saya ingin ke depannya.
Biarlah saya sendiri.
Hukum di Indonesia ini.
Bukan merata ya.
Seperti.
ini yang terakhir ke depannya
Iya.
biarlah saya yang sebagus
terakhir dari hukum di indonesia ini
saya tidak ingin ada korban korban lagi
Biarlah saya yang sebagai istilahnya sebagai terakhir dari hukum di Indonesia ini.
Anda, saya yakin Anda juga tahu.
Sejak awal banyak yang mengawal kasus Anda.
Banyak yang mendukung.
Banyak yang memberikan simpati.
Menyikapi segala bentuk dukungan.
Baik mungkin dari masyarakat.
Atau dari rekan rekan yang juga ikut mengawal.
Kasus Anda ini, Mbak?
Sampai saat ini.
Saya tidak pernah apa ya, saya tidak pernah.
Tenaga, pikiran.
Tapi begitu banyak sekali dukungan yang saya.
Yang saya dengar.
Dari orang tua.
Keluarga besar terutama.
Sampai saat ini.
Berarti saya.
Masih ada yang memperhatikan.
berjuang dari mereka
saya harus berjuang
dari mereka bukan
Harus berjuang.
Bukan.
Saya sendiri. Saya ingin berjuang demi perempuan-perempuan yang ya, tindas yang seperti saya.
Ya, baik Mbak Nuril.
Kami juga tadi sudah baca surat Anda.
Yang ditujukan kepada presiden ya.
Bang Ifdal di sini.
Ada Bang Ifdal Kasim, tenaga
Utama Kantor Staf Presiden. Mungkin Anda juga
Bisa menyampaikan langsung.
Proses hukum terhadap Anda ini.
sama bapak presiden
seandainya pun saya
Disuruh
Untuk meminta untuk.
Amnesti kepada beliau karena.
Harapan saya jadinya.
Ya, Bang Nurdin tahan dulu teleponnya.
Saya pengen tahu bagaimana Bang Ifdal.
Sudah kita dengarkan tadi ya, Mbak Nuril.
Apa yang kemudian ia harapkan ketika
Menyampaikan amnesti itu?
Ya, jadi kan surat Ibu Nuril ini kan.
Sudah beredar ya dan udah.
Viral lah. Saya membacanya.
Dari viral itu. Jadi.
Saya kira surat ini juga udah.
Sampai juga mungkin.
Apa yang dialami oleh.
Ibu Nuril ini mendapat.
Perhatian khusus presiden.
Dan tentu presiden akan.
Terdapat di dalam atau apa yang.
Jadi harapan Ibu Nuril ini.
Dipertimbangkan oleh presiden.
Nah, tetapi presiden.
Sebagai presiden tentu.
Dia menggunakan prosedur.
Kewenangan itu. Ketika dia menggunakan.
Kewenangan dia harus mengikuti.
Aturan hukum yang berlaku.
Nah, karena itu surat ini.
Nanti akan juga dibicarakan.
Kementerian yang terkait.
Minta pertimbangan Mahkamah Agung.
Juga. Nah, karena itu.
Menteri Hukum dan HAM harus menyiapkan.
Ini tertulis yang akan.
Disampaikan kepada Mahkamah Agung.
Karena itu akan didiskusikan lah dengan.
Menteri Hukum dan HAM, Menteri.
Jaksa Agung dan.
Juga Menko Polhukam untuk.
Tuntutan atau harapan.
Dari Ibu Nuril ini.
Nah, mungkin dalam waktu dekat ini akan segera diproses.
Oke, baik. Mbak Nuril.
Permohonan amnesti Anda yang jelas sudah.
Sudah didengarkan oleh Presiden.
Tinggal kemudian ini tinggal menunggu.
Prosesnya. Sekali lagi kami ingin
Apa yang Anda harapkan?
Bagaimana Anda melihat kasus
Sebagai Anda yang kemudian mengajukan.
Permohonan PK yang itu ditolak.
Seperti apa Anda melihat ini ke depan?
Yang tadi saya.
Saya yang terakhir sebagai.
Korban. Ya, saya tidak.
Ingin ada perempuan lagi.
Nuril-Nuril lagi yang akan muncul.
Mudah-mudahan Bapak Presiden.
Saya memohon kepada Bapak.
Terima kasih terutama kepada.
Bapak Presiden karena.
Mbak Nuril, ada rencana mungkin Anda
Atau dengan kuasa hukum bertemu dengan
Staf khusus Presiden untuk kemudian.
Mencari keadilan begitu?
Meminta permohonan Anda?
Ya, sangat ingin, Mas.
Gimana Mbak Nuril, maaf saya tidak bisa mendengar begitu jelas.
ya ya saya tidak bisa mendengar begitu jelas
Anda ada keinginan untuk itu ya?
Oke baik, Bang Nuril terima kasih banyak.
Dan juga menjawab.
Pertanyaan kami di sini.
Dan juga Anda menyampaikan apa keluh kesah Anda.
Terkait dengan kasus hukum Anda ini kami.
Tentu berharap ada jalan keluar.
Ya, kita nantikan bersama bagaimana.
Prosesnya ke depan karena ini sudah.
Apa tadi juga.
Bang Ifdal katakan sudah presiden juga punya concern.
Terhadap kasus ini. Terima kasih banyak.
Ya, sudah.
Baik, selamat malam. Saya lanjutkan.
Ini kan kasusnya celahnya undang-undang.
ITE ya. Tadi sempat juga disinggung Anda.
Soal rancangan undang-undang PKS yang harus.
Penafsirannya yang salah?
Salah alamat atau apa? Jadi begini.
Kalau kita bicara pasal UU ITE ini.
Memang dalam prakteknya sering kali.
Soal penafsiran ini yang kita anggap sebagai pasal.
Karet ya. Karena sering kali penafsirannya mungkin.
Yang sangat bisa cenderung subjektif.
Nah, tapi ketika
Kita melihat kasus ini sebenarnya.
Jadi gini kronologinya, ketika saya baca.
Putusan di pengadilan tingkat negeri, pengadilan tingkat.
Baiq Nuril memberikan suatu.
Rekaman tadi karena tadi ada.
Desakan dari orang lain. Orang lain itu bilang.
Untuk tujuannya melapor pelaku.
Pelecehan tadi. Nah, tapi.
Dalam posisi diskusi tersebut.
Baiq Nuril meminta tolong jangan disebarkan.
Jadi berarti dari sini.
Tidak ada kesengajaan harusnya dari.
Harusnya ketika kita melihat secara kronologis.
Dan hakim pengadilan tingkat pertama.
Juga mengamini proses pembuktian.
Di proses pengadilan tersebut.
Makanya ketika di pengadilan tingkat
Pertama akhirnya hakim membebaskan.
Baiq Nuril dari segala tuntutan jaksa.
Tapi ketika di Mahkamah Agung.
Hal tersebut tidak dipertimbangkan. Yang
Dipertimbangkan hanya Baiq Nuril memberikan.
Jadi seketika memberikannya saja.
Dianggapnya sudah secara sadar.
Dia tahu bahwa ini akan bisa disebarkan.
Jadi akhirnya dianggapnya dia melakukan.
Menyebarkan. Jadi ada perbedaan perspektif.
Pertimbangan hakim tingkat pertama dan.
Mahkamah Agung. Tapi yang kita lihat di hakim.
Tidak seluruh proses pembuktian di tingkat.
Pertama dipertimbangkan yang akhirnya.
Ini jadi pertanyaan kenapa
Pertimbangannya jadi seperti ini dan kenapa.
Akhirnya jadi Baiq Nuril dihukum oleh.
Pidana penjara. Oke, Bang Ifdal.
Kalau boleh Anda mungkin berpendapat.
Kemudian menjadi celah terhadap kasus Baik Nuril ini.
Ya memang nih undang-undang ITE ini kan memang.
Jadi sangat populer ya karena.
Ada banyak orang yang.
Berhadapan dengan undang-undang ITE ini.
Bahkan ada yang lebih.
Mendapat seperti kasus.
Baiq Nuril juga, yaitu yang.
Yang berhadapan dengan rumah sakit ya.
OJK yang menanganinya itu. Juga.
Banyak dukungan masyarakat. Itu juga.
Undang-undang korban dari undang-undang ITE.
Nah, artinya memang.
Dalam proses pembuatan.
Undang undang kan juga.
Terlibat ya, bukan hanya.
Berbeda dengan negara lain, Indonesia dalam.
Pembuatan undang-undang ini.
Pemerintah dan DPR bersama sama.
Membuat undang-undang. Nah, karena itu.
Tuntutan dari masyarakat agar.
Pasal yang sering sekali.
Multitafsir ini. Sehingga.
Karena memang kan.
Kalau di dalam.
KUHP itu kan dia.
Informasi yang beredar.
Di media sosial. Ya, oke. Nah, makanya.
Ada undang-undang ITE inilah yang.
Menjawab informasi yang beredar di media sosial.
Kehormatan orang lain. Nah.
Tetapi itu kan bagian.
Dari pelindungan hak asasi atas orang.
Orang lain, hak atas kehormatan orang lain.
Karena itu kalau ada orang yang
Melanggar itu juga.
Tetapi agar jangan terjadi.
Penyalahgunaan terhadap pasal ini.
Rumusannya memang harus dibuat.
Tidak menjadi pasal karet lagi.
Karet lagi. Nah, ini yang sedang dalam.
Usaha untuk melakukan.
Revisi terhadap undang-undang ITE ini.
Baik, Bang Ifdal, kita tunggu bagaimana proses di
mudah mudahan segera ada jawaban dari
Dan juga bisa.
Kita tunggu seperti apalah ke depan.
apa yang akan diputuskan oleh presiden terima kasih banyak
Bang Ifdal sudah hadir di Prime News. Terima kasih.
Juga banyak, terima kasih banyak juga Mas Dio sudah hadir.
Di Prime News malam hari ini.
Kita sama sama menantikan ke depan bagaimana.
Dan Prime News akan segera kembali dengan.
Informasi lain tetap bersama kami.